Singkong adalah sejenis umbi akar yang mudah ditemui di pasar.
Cara menyantap singkong yang memiliki nama latin Manihot esculenta ini tidak selalu harus langsung dimasak.
Baik itu digoreng, direbus, atau dikukus.
Tapi bisa juga diolah menjadi penganan lain.
Di Jawa Barat ada beberapa makanan yang merupakan hasil olahan singkong.
Di Jalan Karawitan Kota Bandung misalnya, terdapat pedagang combro dan misro.
Nama Comro maupun Misro merupakan singkatan dalam bahasa Sunda.
Combro merupakan singkatan dari oncom di jero yang artinya.
Oncom di dalam.
Sementara Misro merupakan singkatan dari Amis di Jero yang artinya manis di dalam.
Kalau dilihat cara membuatnya, comro memang singkong yang diisi oncom.
yang dicampur cabai, sedangkan misro adalah singkong diisi gula aren yang manis.
Lalu dibentuk menggunakan sendok.
Setelah loyang penuh dengan cetakan, kemudian digoreng selama kurang lebih 5 menit hingga warnanya kecoklatan.
Pedagang combro dan misro yang sudah berjualan sejak tahun 2018 ini.
Membutuhkan 20 kg singkong dalam sehari dan bisa menghasilkan hingga sekitar 1.000 combro dan misro.
Makanan olahan singkong lainnya yang sudah menjadi makanan khas Kota Kembang adalah peyem.
Peyem bisa dimakan langsung, namun ada juga peyem yang diolah menjadi makanan khas lainnya, yaitu colenak alias dicocol enak.
Salah satu colenak legendaris di Bandung adalah Colenak Murdi Putra 3 yang berada di Jalan Kembang Sepatu.
cara pembuatan colenak ini adalah
Cara pembuatan colenak ini masih
cara pembuatan colenak ini adalah
cara pembuatan colenak ini adalah

Kg peyem akan selesai dibakar selama 3 jam dan pembakaran ini dilakukan seminggu dua kali.
Setelah itu, peyem dipotong kecil-kecil dan kemudian sebelum dihidangkan diberi bumbu yang dibuat dari gula aren yang telah diencerkan, kemudian ditambah parutan kelapa.
Jadi.
cara pembuatan colenak ini adalah
cara pembuatan colenak ini adalah
cara pembuatan colenak ini adalah
Kemudian dicampur dengan gula aren yang manis.
Tapi ada kelapanya juga, jadi ini tekstur perpaduan antara rasanya.

Menurut dosen antropologi Unpad, Seto Nurseto, tanaman singkong bukan asli berasal dari Indonesia, namun dibawa oleh bangsa Portugis pada abad ke-16.
Karena mudah ditanam dan produksinya melimpah, muncul produk makanan olahan singkong yang terus berkembang dan dapat bertahan hingga sekarang.
Selama permintaan ini terus ada, kayak misalnya peuyeum ya, walaupun mungkin sekarang anak muda udah jarang yang makan peuyeum atau colenak, tapi.
Menjadi ikon dari oleh-oleh Kota Bandung.
Dia misalnya dia turunannya jadi bolen peyem misalnya gitu. Nggak.
Nggak utuh dalam dikonsumsi menjadi peyem, tapi dia sudah masuk ke dalam cookies, masuk ke dalam cake, gitu kan, masuk ke dalam olahan-olahan yang lainnya.
Selain peyem, colenak, combro, dan misro, ragam makanan olahan khas Sunda lainnya yang terbuat dari singkong.
Di antaranya adalah Putri Noong, Katimus, dan Kecimpring.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.